Kita beralih ke kabar kesiapan angkutan mudik.
Dari Banyuwangi, ratusan calon penumpang mudik gratis 2018.
Terpaksa tak terangkut dan tertahan di Pelabuhan Tanjung Wangi Minggu siang.
Karena terbatasnya kapal angkutan Lebaran mudik gratis Jawa Madura.
Sementara dari Situbondo, ratusan warga Pulau Raas dan Sapudi, Sumenep, Madura
Terpaksa bertaruh nyawa mudik menggunakan kapal barang kayu tradisional.
Ratusan penumpang yang tidak mendapatkan tiket kapal ini.
Langsung protes kepada pihak pelabuhan karena tiket yang disediakan sudah habis terjual secara online.
Meski sudah menunggu beberapa hari, mereka masih tetap bertahan.
Karena hanya kapal tersebut yang menjadi satu-satunya transportasi untuk mengantarkan mereka pulang.
Pada tahun sebelumnya, pemerintah menyediakan tiga armada kapal mudik.
Bagi mereka yang hendak pulang ke Pulau Sapeken, Madura.
Namun tahun ini, kapal mudik gratis yang disiapkan pemerintah Provinsi Jawa Timur hanya ada satu armada.
Akibatnya, tidak semua warga kebagian tiket.

Di Pelabuhan Jangkar Situbondo, ratusan warga Pulau Madura tujuan Raas dan Sepudi.
Harus bertaruh nyawa untuk bisa mudik ke kampung halamannya.
Perjuangan mereka pun dimulai dengan menyeberangi air laut untuk bisa sampai di atas sampan.
Tambang yang mengantar mereka menuju kapal kayuh di tengah laut.
Sejumlah ibu-ibu dan anak kecil yang takut basah pun terpaksa harus digendong para kuli panggul.
Tak hanya membawa barang kebutuhan.
Lebaran seperti kue dan sembako.
Para pemudik juga membawa sepeda motor.
Tidak adanya fasilitas dermaga.
Membuat motor-motor pemudik ini pun harus dipikul secara ramai-ramai menuju sampan tambangan.
Mereka juga harus menerjang air laut sedalam 30 hingga 60 cm untuk bisa naik ke sampan.
Perjuangan mereka tak berhenti sampai di sini.
Di tengah laut, mereka juga harus bertitian di bibir kapal untuk bisa pindah ke kapal kayu.
Di dalam kapal ini mereka juga harus berbagi tempat dengan barang dan sepeda motor yang.
Mereka bawa. Meski minim alat keselamatan, warga mengaku tetap memilih kapal kayu karena selain sudah terbiasa.
Juga tidak perlu antri tiket seperti kapal feri.
Sementara untuk tiket kereta api jelang arus mudik.
Dengan tujuan paling banyak yaitu Yogyakarta, Jakarta, dan Bandung.
meski begitu kereta api ini tidak akan dihubungi dengan kapal kayu
Kereta api kelas eksekutif dan bisnis hingga H-7 Lebaran dan H+4 Lebaran masih tersedia cukup banyak dengan berbagai tujuan.
PT KAI sendiri telah membuka penjualan tiket kereta api untuk mudik Lebaran sejak 90 hari sebelum Lebaran.
Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang, PT KAI Daop 8 juga telah menyediakan 6 kereta api tambahan dan menambah rangkaian gerbong kereta.